Seluruh 26.000 tiket pertandingan semifinal AFF U19 2018 antara Indonesia melawan Malaysia sudah ludes terjual dalam waktu sekitar 3 jam.
Supporter yang gagal mendapatkan tiket meluapkan kekecewaan dengan merobohkan pagar pembatas di loket tiket.
Inilah puluhan ribu supporter yang ingin melihat langsung laga semifinal AFF Usia 19 2018 antara Indonesia melawan Malaysia di Stadion Gelora Delta Sidoarjo, Kamis malam.
Mereka berdesakan untuk memperebutkan 26.000 tiket yang dijual panitia.
Hanya berselang 2 jam setelah loket kelas ekonomi dibuka, tiket ludes terjual.
Begitu juga dengan kelas utama dan VIP yang ludes terjual hanya berselang waktu 3 jam saja.
Meski dihalau oleh petugas Polresta Sidoarjo dan diberitahukan bahwa tiket telah habis, para supporter ini tetap merangsek ke depan loket tiket.
Ribuan supporter yang tak kebagian tiket mulai meluapkan kekecewaannya.
Mereka membunyikan petasan hingga melompat dan merubuhkan pagar.
Pembatas.
Tadi sempat antri nggak, Mas?
Kemarin pagi sudah ke sini, Mas.
Kemarin, nah kemarin H-1 itu sudah dibuka.
Sekarang hari hanya aja, jadi nggak kebagian. Nggak kebagian.
Kenapa nggak beli di online, Mas?
Tadi jam 3 pagi.
Susah ya, Mas, ya?
Jam 3.
Udah standby.
Udah.

susah ya cari tiket
Jam berapa? Kita batasan 30 menitan nggak dapat. Susah ya cari tiket?
Dari subuh. Dari subuh tetap nggak dapat.
Mas, di online juga nggak dapat.
Berbeda dengan pertandingan-pertandingan sebelumnya, pada laga semifinal kali ini tiket yang dijual jauh lebih mahal.
Sebelumnya tiket kelas ekonomi hanya berharga Rp30.000, namun saat ini Rp50.000.
Untuk kelas utama, sebelumnya Rp60.000 menjadi Rp100.000.
Dan untuk kelas VIP dari Rp100.000.
Menjadi Rp150.000.